Dan kita ke update informasi terkait isu keterlibatan aparat hukum dalam peredaran narkoba.
Di mana tim independen pencari fakta kasus testimoni Freddy Budiman bertolak ke Nusa Kambangan.
Dan tim akan melihat CCTV percakapan antara Haris Azhar dan juga Freddy Budiman.
Selain itu juga tim akan mengambil dokumen dari PPATK terkait siapa saja penerima dana dari Freddy Budiman.
Sebelumnya tim independen telah mewawancarai adik Freddy Budiman bernama Latif.
Nantinya tim akan mewawancarai keluarga dan kolega Freddy.
Salah satu yang akan diwawancarai adalah Chandra Halim alias Akyong, terpidana mati kasus narkoba yang diduga memberikan dana kepada Freddy. Mari kita perang untuk memperkuat apa yang dikatakan Freddy.
Kepada Pak Haris Azhar. Betul Pak, ada video tersebut Pak? Kita belum pernah dengar ada video, dan sampai hari ini termasuk dari Pak Haris sendiri belum pernah menyampaikan ada.
Kaitan video. Kalau video CCTV nanti kita lihat dulu ya, karena kan ini otoritas daripada lapas.
PPATK tentu kan banyak sekali transaksi keuangan itu ya.
Jadi PPATK menganalisis transaksi keuangan yang terjadi.
Terutama yang mencurigakan.
Nah, yang mencurigakan ini yang mana kita mau cari tahu dulu.
Apakah ada kaitan perkataan Freddy Budiman atau tidak?
Kalau tidak ada ya susah dong.
Tapi kalau ada pasti ditelusuri.